Aja udah enak, gimana dimakan? Bener kamu nggak mau, Boy? Boy, kamu.
Boleh kok nyobain kalau mau bikinan mama tahu.
Kalau dari mama beneran sih Boy mau mau aja, Pa.
Itu kan tadi Mang Diman beli di dekat supermarket.
Ya, jadi mama bohong dong.
Terus nasi goreng yang tadi malam mama beli juga ya?
Lagian si papa boten-boten aja.
Kok disuruh masak? Piye toh, Pak?
Kan papa itu mencintai mama apa adanya.
Ya kan, Pa?
Tapi papa tuh kalau dibohongin jadi ilfil.
Noh, mama baper.
Boten apaan, Ma? No nanya papa no. Abah? Kok Abah balik lagi? Ada yang ketinggalan? Iya, Neng.
Ninggalin Bandung, empang Abah.
Tapi kumaha ini?
Hati Abah berat di Jakarta.
Alhamdulillah tuh, Abah, kalau gitu.
Terus tapi kalau misalkan Abah di sini gimana?
Kan kamar kosan Neng kecil.
Itu mah gampang urusan.
Nanti kita carilah kontrakan-kontrakan dekat sini ya.
Udah tenang, itu mah ada anak buah Abah.
Asik deh kalau gitu.
Yaudah, sekarang Abah istirahat aja di kamar kosan.
aku mau sekolah dulu
makasih ya neng
pamit dulu ya abah ya

tak pernah bercanda
Budi.

Daripada dia bernasib sama kayak Haikal.
Tapi gue takutnya.
Boy malah kegeeran lagi.
Udah baikan ya?
Ya udah agak mendingan sih.
Oh, ya baguslah.
Kalau udah baikan.
Mendingan lo gak usah lanjutin deh.
Kejuaraan tarung bebas itu.
Gak ada gunanya juga kan?
Gak ada gunanya gimana?
Kejuaraan itu kan buat nolongin teman-teman gue.
Terus lo kenapa-napa.
Terus lo babak belur kayak Haikal.
Yang sedih kan juga orang tua lo.
Sama papa lo.
Lu yang sedih kan kalau gue kenapa-kenapa.
Pasti senyum tuh.
Gue tuh bukannya khawatir.
Masa sih?
kalo itu cowoknya
Cowok yang paling jelek sedunia.
Lu mau ngatain gue jelek.
Kepedean banget jadi orang.
Daripada lo kenal sama cowok.
Yang minder sedunia.
Lebih enak ketemuan sama gue kan?
aku ga pewan
Aduh, bakal jadi perang dunia nih buat boy sama Reva.
Baru aja mereka adem.
Baik ya, gua harus kasih tau Reva.
Apaan sih emangnya?
Oh enggak, ini brosur departemen store gitu.
Ada barang lagi gue cari.
Raya, mata lo kenapa, Raya?
Oh enggak nih, tadi kelilipan.
Lupa nggak pakai kaca helm tadi.
Iya, tapi jangan bilang.
Mas Agus Lunju Kerepoki.
Emang kenapa sih?
Nanti gue ceritain.
Pokoknya nurut gue, oke?
Enggak ada deh.
Ntar juga lo tau kok.
Tapi nggak sekarang.
Ih, gitu ya.
Gue gak tau apa-apa.
Males sok kasih tau.
kak apa gabisa lagi kerju copot
gua mau main
Makasih ya.